Menyaksikan CNN Indonesia News Report kali ini ada berita kecelakaan, Putri.
Ada sebuah truk yang bermuatan kain terguling di Jalan S. Parman, Grogol, Jakarta Barat pada Rabu pagi.
Pengemudi truk berusaha untuk menghindari sepeda motor, tapi tidak ada korban jiwa dalam insiden kali ini.
Tapi truk melintang di tengah jalan kemudian menimbulkan kemacetan lalu lintas dari arah Tomang menuju Grogol.
Ini ekses yang menimbulkan banyak orang berdampak ya Putri.
Dampaknya luar biasa. Truk bernomor polisi G1375KA bermuatan kain oleng ketika berusaha menghindari sepeda motor yang menyalip.
Akibatnya truk terguling, kemudian terbalik di bahu jalan.
Polisi mengalami kesulitan memindahkan truk karena banyaknya muatan.
Kain spandex yang dibawa truk ini mencapai bobot 8 ton.
Polisi akhirnya membongkar seluruh muatan, kemudian ada dua mobil derek dikerahkan ke lokasi.
Tapi ternyata juga belum cukup kuat untuk menarik dan hingga truk mengalami kebocoran bensin.
Informasi terakhir yang kami terima, truk yang terguling sudah berhasil dipindahkan sejak pukul 10.30 tadi.